Tujuan lu datang ke sini mau ngapain sih?
Bohong kalau lo datang ke sini karena peduli sama gue.
Karena hubungan kakak adik.
Gue gak percaya.
Mereka mau yang terbaik buat kamu.
Mereka memberikan kenyamanan buat kamu.
Kau bisa memulai hidup baru lagi.

Cuma ngarepin kita berdua doang kok.
Nanti kalau mama sama papa udah gak ada, sekarang kamu punya siapa?
Kamu pasti cuma punya Mbak dan Mbak cuma punya kamu.
Mama cuma mau memperbaiki apa yang salah aku dalam.
Dalam keluarga kecil kita ini.
Karena Mbak tahu kamu orang yang baik, Elsa.
Mbak bener-bener sedih, Elsa.
Sangat sedih, Elsa.
Sekarang kita berdua duduk begitu dekat.
Jarak di antara kita tuh sangat dekat, Elsa.
Tapi kenapa hati kita terasa begitu jauh?
Kamu seperti tidak pernah tersentuh oleh Mbak.
saya dari polsek peraja lima ingin mengirimkan surat panggilan pak
Duh, ada apa lagi ini?
Apa ada hubungannya sama Elsa?
Untuk Ibu Sarah Aurelia, Pak.
Lagi ya, Pak?
Kenapa aku kok dipanggil lagi ke Praja 5?
Apa ada masalah sama Elsa?
Aku juga nggak tahu, Ma.
Paling juga cuma diminta keterangan aja.
Ya.
Ya, mama dipanggil besok.

Kita ke sana sama-sama.
Biar cepat selesai semuanya.
Apa pun yang mereka tanya.
Kamu jawab dengan jujur.
Karena kejujuran kamu.
Yang akan membantu Elsa.
Berikanlah rahmatmu pada istriku ya Allah.
Dia tidak lagi mencoba melindungi anak kami dengan kebohongan, ya Allah.
saya pernah ingin reluctant juga
kau tidak bisa
Gak usah sok malaikat.
Tujuan lu datang ke sini mau ngapain sih?
Bohong kalau lo datang ke sini karena peduli sama gue.
Karena hubungan kakak adik.
Gue gak percaya.
Dari semua orang.
Lu kan yang paling seneng gue ditangkap.
Iya kan, Mbak?
Apa?
masih belum cukup
masih belum cukup
Citra baik lo di depan semua orang.
Apa masih mau ditambah lagi?
Kalau lo itu sebagai kakak malaikat yang tidak pendendam.
Lo udah ngancurin hidup gue.
Gue itu udah yakin kalau lo itu yang akan ngancurin hidup gue, Mbak.
Dan kalau sampai Nino bener-bener mau nyeraiin gue.
Lo juga akan ngerasain.
Penderitaan yang lebih buruk dari gue.
Lo juga akan ngerasa.

Gue udah benci sama lo. Gue gak mau.
Jangan pernah datang.

Kamu tenang dulu. Gue benci.
Sama lo gak sini. Gue gak mau ngeliat lo lagi.

pergi gue nunggu